Selalu menjadi cabang olahraga andalan untuk mendulang medali.
Tiap kali Indonesia berlaga di ajang multi event, tak terkecuali Asian Games.
Sejak bulu tangkis dipertandingkan di Asian Games tahun 1999.
Indonesia selalu berhasil meraih medali dari ajang ini.
Total, sudah ada 69 medali yang dikumpulkan.
Selama keikutsertaan Indonesia di ajang Pesta Olahraga Asia.
Tapi ironis, untuk pertama kalinya dalam sejarah,
Indonesia gagal membawa pulang satu pun medali.
Dari ajang Asian Games seri ke-19 yang digelar di Hangzhou, China.
Tentu ini menimbulkan tanya, ada apa dengan bulu tangkis Indonesia?
Di Hangzhou, baik nomor beregu maupun individu.
Indonesia kompak hanya melaju hingga babak perempat final.
Di nomor individu, hanya Gregoria Mariska Tunjung.
Pasangan ganda putra Fajar Alfian dan Rian Ardianto.
Dan Anthony Ginting yang masuk perempat final.
Namun bola tanggung pengembalian dari Ginting membuat
Li Shifeng mengakhiri game kedua dengan kemenangan 21.
Target yang dicanangkan oleh Kepala Bidang Pembinaan dan Prestasi.
Rionny Mainaky pada September lalu setelah tim Indonesia meraih hasil positif.
Di Hong Kong Open untuk mendulang 3 medali emas pun harus pupus. Tentu PBSI harus melakukan evaluasi serius. Kita sangat sedih.
Bagi yang meleset dari target, ini sekiranya kita duduk bersama dan kita cari solusinya apa yang terbaik.
Hasil jeblok yang diraih Indonesia di Asian Games Hangzhou 2022 seolah menjadi klimaks.
Lantaran sepanjang BWF World Tour 2023, setidaknya hingga bulan Oktober ini, prestasi pebulu tangkis Indonesia pun jauh dari kata memuaskan.
Dari 21 turnamen yang sudah diselenggarakan, total Indonesia baru meraih 10 gelar saja, jauh tertinggal dari rival seperti Cina, Korea Selatan, dan juga Jepang.
Jika dibandingkan dengan capaian pebulu tangkis Indonesia di BWF World Tour sepanjang tahun 2022, Jonatan Christie dan kawan-kawan menyabet total 16 gelar juara.
Empat di antaranya diraih pasangan Fajar Alfian dan Rian Ardianto.
Namun tren positif yang dirasakan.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
Bahkan, predikat ranking satu dunia yang mereka raih pada 27 Desember 2022 pun harus dikudeta oleh pebulu tangkis India pada 10 Oktober 2022.
Pengamat menilai, bulu tangkis Indonesia sedang dalam kondisi tidak baik-baik saja.
Situasi yang saat ini kurang begitu kondusif di PBSI.
Dan akhirnya kita lihat hasil di Hangzhou kemarin menjadi gambaran cerminan bagaimana bulu tangkis Indonesia memang sedang sakit.
Dan harus diakui yang cukup menarik bagaimana Indonesia adalah satu-satunya negara yang tidak menggunakan.
Boleh dibilang negara-negara yang di level top bulu tangkis dunia yang katakan Indonesia saat ini berada.
Ini Indonesia saja yang tidak menggunakan jasa pelatih asing.
Meski demikian, masih ada berita baik dari arena bulu tangkis.
Pebulu tangkis muda Indonesia Alwi Farhan mencetak sejarah manis setelah menjadi juara dunia di BWF World Junior Championship yang digelar 8 Oktober di Amerika Serikat.
Cukup menguras tenaga, tapi alhamdulillah saya bisa melewati game by gamenya dengan lumayan cukup baik.
Apalagi di set ketiga saya terus memegang kendali permainan.
Jadi alhamdulillah lawan sejak set ketiga banyak tertekan dari awal sih.
Kunci kemenangan hari ini mungkin lebih.
Fokus sama lebih nyiapin mental pikirannya aja sih.
Karena mungkin menurut saya kalau sudah di pertandingan final,
Mental sih yang lebih banyak berbicara.
Kini tinggal bagaimana sang atlet dan federasi menjaga konsistensi mereka.
Agar bisa berbicara banyak di level senior.
Layaknya juara dunia junior dari Thailand.
Kunlavut dan juga Ratchanok Intanon.
Yang kini menjadi pembulu tangkis papan atas dunia.
Mahardika Utama, Yoga Aris Pratama, Jakarta.